Ketika hari turun senja.
Ketika rembulan pun tiba.
Kau ada di mana?
Kau berada di mana?
Ketika malam pun berwarna.
Dan yang lainnya pun berdansa.
Kau ada di mana?
Kau berada di mana?
Mungkin diriku bagimu tak ada artinya.
Ku ingin sebaliknya.
Ku harap kau di sisiku.
Kau takkan pernah tiba jua.
Kala hati terpecah dua.
Air mata terjatuh sudah.
Kau ada di mana?
Oh yeah. Kau.
Ada di mana?
Mungkin diriku bagimu tak ada artinya.
Harap kau di sisiku.
Bila hatiku merindu.
Kau takkan pernah tiba.
Mungkin diriku bagimu tak ada artinya.
Aku ingin sebaliknya.
Ku harap kau di sisiku.
Bila hatiku merindu.
Kau takkan pernah tiba jua.
Ada di mana?
Ada di mana?